Ton bantuan untuk korban bencana gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Diangkut menggunakan kapal motor Lambelu dari Pelabuhan Nusantara, Kota Parepare.
Bantuan berupa makanan, minuman, dan obat-obatan ini dipindahkan oleh buruh ke kapal.
Tanpa pungutan biaya panggul.
Beginilah antusiasme para buruh panggul di Pelabuhan Nusantara, Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Saat mengangkat bantuan logistik untuk korban bencana gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah Sabtu malam.
Buruh panggul yang tergabung dalam tenaga kerja bongkar muat dengan sukarela.
Menyumbangkan tenaga untuk memindahkan barang dari dermaga ke kapal tanpa dipungut biaya panggul.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk keprihatinan para buruh panggul terhadap bencana yang menelan banyak korban jiwa itu.
Nomor satu masalah kemanusiaan, nomor dua untuk sangat bersyukur.
Kita yang bantu orang, bukan kita yang dibantu.
Berarti buruh yang angkut barang naik pelabuhan ini gratis, Pak? Gratis.
Ton logistik bantuan terdiri atas makanan, minuman, dan obat-obatan.
Adapun sumbangan pakaian akan diangkut dalam kelompok bantuan berikutnya.
Untuk saat ini terutama untuk makanan ya, jadi obat-obatan.
Kemudian sementara pakaian di cancel.
Selanjutnya mungkin akan dibahas dengan kapal swasta.
Jadi semuanya gratis, Pak, ya?
Bantuan logistik ini diperkirakan akan sampai 3 hari mendatang di Pelabuhan Pantoloan, Kota Palu, Sulawesi Tengah.